Nah, ini bagi Anda yang menyukai liburan dengan tantangan yang memacu adrenalin.
Anda bisa mencoba wisata river tubing yang ada di kaki Gunung Raung, Jember.
Tidak hanya menawarkan pesona alam pedesaan yang sejuk,
Wisata ini juga dijamin akan membuat Anda berdecak kagum saat melintas di sepanjang aliran sungai.
Nah, seperti apa serunya River Tubing? Berikut liputannya. Wisata River Tubing Kalisuren ini berada di Desa Sumberbulus, Kecamatan Ledokombo, Jember, tepat di kaki Gunung Raung. Dari pusat kota Jember dibutuhkan waktu 1 jam dengan menggunakan roda 4 untuk bisa tiba di wahana yang satu ini.
Merupakan salah satu jenis wahana wisata yang memanfaatkan arus sungai untuk olahraga sekaligus hiburan. Di wahana ini kita akan dibawa mengambang mengikuti derasnya aliran sungai di atas ban dalam bekas kendaraan bermotor yang berfungsi sebagai pelampung.
Adrenalin kita akan langsung terpompa saat ban yang kita naiki ini terus berputar tak tentu arah mengikuti aliran sungai.
Tak ketinggalan, hentakan saat melewati arus kuat tanpa kita bisa mengendalikan ban akan semakin memacu adrenalin kita.
Namun Anda tak perlu takut.
Selama 2 jam beriver tubing, kita akan dimanjakan dengan keindahan alam di sepanjang sungai.
Yang mampu menghilangkan rasa takut tersebut.
Nah, tadi sebenarnya takut sih, cuman karena kadung keasikan jadi akhirnya seneng, akhirnya kebawa suasana.
Hawanya dingin banget, apalagi pas sudah selesai sampai ke pos 1 ada sumber kayak mata air gitu, airnya dingin banget di sana.
Keseruan peserta river tubing akan semakin komplit saat mencapai garis finish.
Di lokasi ini peserta bisa langsung membasuh tubuhnya.
Di sebuah telaga kecil di bibir sungai dengan air yang jernih dan dingin.
Tak lupa segelas susu jahe telah menyambut peserta untuk menghangatkan dan menyegarkan kembali tubuh.
Bagaimana? Anda tertantang untuk mencoba river tubing di kaki Gunung Raung ini?
Syaiful Kusmandani, Jember.